Pertama, saya ingin menyampaikan.
Terima kasih tentunya pertama ya kepada Ketua IMI.
Pak Bambang Soesatyo kemarin sempat menugaskan.
Namun saya kemarin menyampaikan.
Sebelumnya juga sudah pernah menyampaikan kepada Pak Bambang Soesatyo.
Karena.
Tugas saya di Medan masih banyak, Pak.
Saya bilang tugasnya masih banyak di Medan.
Saya takut tidak mampu untuk menjalankan tugas.
Namun kemarin diumumkan.
Namun saya sudah kembali konfirmasi.
Saya memohon maaf kepada Bapak Bambang Soesatyo.
Untuk karena tugas di Medan masih banyak.
Saya bilang kalau boleh Pak.
Saya bertugas dulu full di Medan.

Dan kalau berkenan tidak dimasukkan ke dalam steering committee di Formula E.
Jadi alhamdulillah kemarin Pak Bambang Soesatyo mendukung.
Karena tugas yang saya sampaikan ini tugas sebagai Wali Kota Medan.
Dan alhamdulillah kemarin Pak Bambang Soesatyo juga langsung menyampaikan.
Kalau saya tidak ada di steering committee Formula E.